Menteri Luar Negeri Amerika Mike Pompeo kembali berkunjung ke Indonesia untuk memperkuat kemitraan kedua negara, terutama di bidang ekonomi dan pertahanan. Menlu Retno Marsudi menyebut kedua pihak sepakat untuk meningkatkan kemampuan pertahanan, isu teroris, dan perlengkapan militer untuk mencapai minimum essential force atau MEF. Menlu AS Mike Pompeo diterima Menlu Retno Marsudi dan Presiden Joko
Widodo di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat, Kamis pagi.
Retno menyebut untuk meningkatkan kerjasama ekonomi kedua negara,
Pemerintah Amerika akan mendorong lebih banyak pengusaha Amerika.
Untuk melakukan economic engagement atau kerjasama ekonomi dengan Indonesia.
Amerika menilai Indonesia sebagai negara penting di kawasan ASEAN.
Presiden Joko Widodo pun mengapresiasi kunjungan Menlu AS Mike Pompeo.
Kunjungan Anda di tengah pandemi ini menunjukkan arti penting.
Kemitraan strategis antara
Indonesia dan Amerika, dan selama pandemi ini saling kunjung.
Antara pejabat kita cukup intensif, bahkan dapat saya sampaikan paling intensif.
Retno menjelaskan pembahasan terkait kerjasama di bidang pertahanan sebelumnya.
Telah dilakukan oleh Menteri Pertahanan Indonesia, Prabowo Subianto, yang berkunjung ke Amerika.
Peran besar Indonesia di kawasan ASEAN membuat Amerika serius menjalin hubungan yang lebih baik.
Indonesia dinilai oleh Amerika.
Serikat memainkan peran yang khusus di kawasan.
Indonesia adalah anchor ASEAN.
Oleh karena itu, dengan peran besar Indonesia ini.
Maka Amerika betul-betul ingin menjalin hubungan yang lebih baik dengan Indonesia.
Tentunya termasuk tadi ekonomi dan juga kerjasama di bidang pertahanan.
Pompeo menyampaikan apresiasi bagi Indonesia atas kontribusi ikut menghadirkan perdamaian di Afghanistan.
Kedua pihak sepakat untuk meningkatkan kemampuan pertahanan.
Isu teroris dan perlengkapan militer untuk mencapai Minimum Essential Force atau IMEF.
Usai bertemu Presiden Jokowi, Pompeo akan hadir dalam sebuah acara yang digelar oleh GP Ansor.
Ormas pemuda yang berafiliasi dengan Nahdlatul Ulama.
Tim Liputan CNN Indonesia.